Ini mereka mau kenalan dengan Naila.
Mereka adalah orang tua yang ingin mengadopsi Naila untuk jadi anak mereka.
Cantik banget sih seperti orangnya.
Andin bisikin apa tadi ke kamu?
Eh, tapi ini loh, Din.
Kayaknya Elsa tuh udah pengen nyerang kamu banget.
Salah tapi dia mah.
Salah deh kalau dia nyerang aku.
Nino udah belum tahu aja kalau misalkan aku udah dipanggil ke kantor polisi.
Lagian keluar dari penjara bukannya hidup tenang-tenang kek.
Introspeksi diri kek.
Ini mau bikin huru hara lagi.
Ya itu dia.
Ya, begitulah Elsa.
Tapi Mir, pulang ya, nggak usah nungguin Rena di sini.
Yakin gak ditungguin?
Gak usah, pulang aja. Rena juga harus diajarin untuk mandiri.
Wah, atau enggak gue ngumpet aja gitu, tapi gue tetap di sekolah.
Pulang aja. Lagi pula kan sekolahnya juga dekat dari rumah. Ya.
Aku anterin mama sama Mirna pulang dulu, nanti habis itu aku langsung ke kantor sama Riza ya. Gitu.

Reina. Padahal dia nggak ngerti perasaan aku.
Reina itu menguji papanya karena dia tahu papanya itu Al, bukan kamu.
Gak masalah. Sampai kapan pun aku tetap ayah kandungnya.
Bukan masalah kamu ayah kandungnya. Sekarang Rena taunya kalau ayahnya itu Aldebaran.
Sekarang gini deh, kalau kamu butuh pengakuan dari Reina, gimana kalau kita kasih tahu aja kalau kamu papa kandungnya?
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
aku mau ke kantor yuk
Ya, udah. Yuk, sabar.
Semalaman udah gue pikirin. Kayaknya oke juga kalau misalnya gue merapat ke Andin.
Tapi gimana caranya?
Gue juga masih belum tahu.
Ya Allah, lagi-lagi aku lupa buat beli hadiah ke Rena.
Apa ini pertanda aku akan ketemu dengan Rena lagi ya?
Ngelanjutin omongan barusan.
Memangnya kamu tahu alasan kenapa Andin dipanggil pihak kepolisian?
Emang penting banget ya buat kamu tahu.
Itu kan bukan urusan kamu juga, no.
Atau kamu emang sengaja mau ngurusin semua urusannya Mbak Andin ya?
Ya ampun, Elsa kenapa sih bersikap seperti itu?
Kasian Nino kan jadi terpojok.
Kalau sekarang ini perasaan kamu suka sensitif karena udah gak ada Keisha.
Kamu gak usah cemburu lagi lah.
Sekarang kamu udah sama Nino.
Mama tuh terus terang jadi prihatin deh lihat kamu kayak begini.
Mama tuh bukannya benci sama kamu.
Enggak, mama gak benci.
Cuma tolonglah Sa, kamu lebih sabar dong.
No, bisa nggak sih Mama di drop ke makamnya Papa aja?
Nanti pulangnya mama naik taksi ya.
Sekalian kita nyekar juga kan.
Aku anterin kok ya.
Mama sama Nino tuh tahu gak sih sebenarnya perasaan aku?
Gimana?
sakit banget ya
Sakit banget.
Rasanya.
Aku pengen meluk anak aku, tapi sekarang aku cuma bisa ngeliat nisannya.
Aku belum bisa jadi ibu yang baik buat Keisha.
Aku belum bisa jagain dia.
Kalian ngerasain gak sih?
Lagi apa sayang? Eh, gak boleh main gunting.
Ini main ini nih. Ya. Aku mau.
Ntar aku ke sana ya.
Sayang. Sebentar, sebentar. Titipin dulu. Pegang dulu.
ಸರಿ.
Main gunting-guntingan ya?
Oh, kenapa nggak main ini?
Saya mau tanya selama Naila di sini kira-kira gimana ya keadaannya?
Naila lebih banyak diam ya, Pak.
Tapi sekarang saya lihat dia begitu bahagia, sumringah.
Sepertinya karena kedatangan Bu Michelle dan Pak Angga.
Saya jadi terharu, senang juga dengarnya.
Itu benar-benar lucu ya.
Itu karena panggilan kesayangannya ya, Pak.
Jadi yang bisa merekatkan mereka berdua.
Sampai sekarang saya masih belum bisa menemui Ibu Catherine.
Karena di dalam ICU masih ada calon suami dari Ibu Catherine, Pak.
Calon suaminya sudah keluar, Pak.
Iya, jadi calon suami dari Ibu Catherine itu adalah Pak Randy.
Dan Pak Randy itu adalah personal assistant dari Pak Aldebaran.
Ya, karena Pak Aldebaran sudah tidak ada.
Maksud saya belum ditemukan.
Jadi Pak Randy menjadi personal assistant dari Ibu Andin.
Oke, good information.
Kamu terus pantau.
Bagaimana kecelakaan yang dialami oleh Ibu Catherine.
Sekarang saya masih di jalan untuk ke kantor Ibu Andin.
Semoga saja dia bisa menghargai.
Kalau saya ingin membantu beliau untuk melawan gugatan dari Ibu Elsa.
Segera update ke saya.
Apa pun yang kamu dapatkan ya.
Saya memilih klien.
Maka saya memilih Ibu Andin.
Untuk berdiri di samping beliau.
Apa ini? Kertas ini mau ditempel ke sini.
Ke daunnya. Oh, udah ditempel. Ya ampun, lucu banget.
Coba tempelin dari yang warna biru sama yang warna hijau ini.
Bisa nggak? Coba. Oh, oke, nanti dulu. Sayang, kamu.
Itu lucu banget ya. Padahal.
Begini kayak senang banget.
Ya namanya juga anak-anak ya.
Pinter katanya tuh.
Bumi. Terus nanti.
Jadi seperti ini rasanya menjadi seorang ayah.
Menyenangkan kan gak?
Mana Naila kertasnya?
Di sini dong, kok di bawah itu banyak semut.
Sini aja nih, sini sayang.
Sini nanti gatal semua badannya ya.
Anak selucu ini.
Benar-benar membuat aku jatuh hati padanya.
Mereka terlihat seperti keluarga sungguhan.
Menyayangi satu sama lain.
Maaf, Bu, ya, ada tamu.
Naila lemin lagi ya.
Bumi mau ke toilet sebentar ya.
Naila sama Pangga dulu di sini nunggu.
Ya, gak apa-apa ya.
Nah, sekarang sama Pangga, pegang.
Sebentar ya sayang ya.
naila sama pangga dulu disini nunggu ya gak apa apa ya sekarang sama pangga pegang ini sebentar ya sayang ya nanti
Saya mau ketemu sama Andin. Saya mau bicara.
Ada kepentingan.
Saya mau ketemu sama Andin.
Andin kenal sama saya.
Dan kalau saya mau macam-macam di dalam,
Yaudah, biarin dia masuk.
Tapi awasin sampai saya kembali.
Saya mau parkir mobil dulu.
Selamat pagi, Bu Andin.
Tadi saya datang telat.
Soalnya saya harus nganter Rena ke sekolah barunya.
Hari pertama masuk sekolah soalnya.
Terus harus nganter mama sama susternya pulang dulu.
Rena udah besar ya, Bu.
Mohon maaf sebelumnya.
Sudah Ibu baca belum ya?
Udah, tapi ada file yang belum saya buka lagi sih.
Jadi tim marketing itu butuh approval dari ibu.
Untuk keberlanjutan pekerjaan mereka, Bu.
Kayak gitu saya lihat sekarang deh.
Kamu kalau misalnya.
Butuh apa apa.
Kan biasa langsung ke Pak Randy.
Sekarang langsung saya aja ya.
Ah, baik, Bu.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ya, silakan masuk.
Selamat siang, Bu.
Ada tamu yang memaksa ingin bertemu dengan Bu Andin.
Ngapain sih dia datang ke sini?
Banyak kerjaan lagi sekarang.
Aku temuin Ricky gak ya?
Tapi pekerjaanku juga lagi banyak.
Kami berencana untuk mengadopsi anak perempuan, Bu, kalau ada.
Tidak perlu usia bayi.
Mungkin usia 2 atau 3 tahun, Bu, kalau ada.
Kebetulan sekali, kami baru saja kedatangan seorang anak perempuan.
Yang berusia 2,5 tahun.
Orang tuanya sudah meninggal dunia akibat kecelakaan.
Boleh kami melihatnya?
Boleh, Bu, boleh.
Aku harus menemui Naila.
Ya, Catherine sekarang lagi diperiksa oleh dokter.
Karena mau dipindahkan ke ruang rawat inap.
Mungkin Anda jadi harus menunggu lagi untuk ketemu sama Catherine.
Tidak apa-apa, Pak.
Malahan saya sangat bahagia dan juga senang mendengar kabar dari kesehatan Ibu Catherine.
Semoga makin hari makin membaik ya, Pak.
Makasih ya.
Iya, Pak, nggak apa-apa.
Mungkin sudah biasa juga.
Papa mungkin dari tadi menunggu lama juga.
Jadi mungkin untuk masalah cinta yang ada di depan mata itu harus dijaga.
Tapi untuk masalah kesehatan juga harus dijaga loh, Pak.
Saya juga mau cari makan.
Ada bagusnya kalau Bapak mengisi tenaga dengan makan.
Karena kan untuk menjaga Catherine juga butuh tenaga yang optimal.
Biar nantinya sama-sama tidak dirugikan, Pak.
Oke, boleh mungkin kita ke kantin aja ya.
Mbak Catherine, saya dengan Dokter Arum yang menggantikan Dokter Ani.
Karena beliau sedang dinas keluar kota.
Dari hasil pemeriksaan tadi, Mbak Catherine memperlihatkan perkembangan yang sangat bagus.
Mbak hanya perlu keoptimisan diri kalau semuanya akan kembali normal dan sehat seperti dulu.

Aku
Semua ini berawal dari Keisha yang tersedak dan aku panik.
Belum ada yang menceritakan ke aku soal kecelakaan itu lagi.
Gimana kondisi Pak Chandra?
Mbak Andin kemarin saat berkunjung juga gak cerita.

Setelah ini Mbak akan kami pindahkan ke ruangan rawat inap ya.
Nanti kita akan mulai sesi fisioterapi juga.
Ayo semangat ya, Mbak Catherine.
Apalagi calon suaminya Mbak Catherine yang ganteng itu selalu temenin Mbak.
Jadi Mbak harus tetap semangat.
Ada apa ya datang ke sini?
Gue mau bicara sebentar sama lo.
Tapi nggak di sini.
Di sini aja gak ada yang peduli kok.
Waktu saya nggak banyak, jadi langsung aja.
Gue mohon sama lo.
Kasih gue sedikit waktu untuk bicara sama lo.
Tapi nggak bisa di sini.
Kalau mau ngomong di sini aja.
Kalau nggak mau, saya harus balik kerja.
Ini soal Elsa dan Nino.
Dan ini sangat membahayakan.

aku mau balik ke sini
Kira-kira kalau saya ditolak oleh Ibu Andin.
Karena saya belum janjian. Ditolak nggak ya?
Kalau saya sebelum buat janji untuk bertemu.
Dan saya tidak akan terima penolakan itu.
Supri tunggu di sini ya.
Elsa ngelaporin ke polisi.
Itu karena Keisha.
Terus? Terus kenapa kalau misalkan Elsa ngelaporin saya?
Ya gue cuma gak pengen hal itu terjadi.
Udah cukup kesedihan.
Dan gue gak mau kesedihan itu terus berlanjut.
Tapi dia nggak mau denger.
Gue tau.
Lo menyelidikin kasus kecelakaan itu sendiri.
Waktu gue jemput Elsa di kantor Nino.
saya melihat anda berada di kantor di sini
Terus Elsa bilang sama gue.
Lo pengen ngecek CCTV yang ada di kantor Nino.
Tapi Elsa ngelarang.
Kalian masih berhubungan?
ya kita masih berhubungan
Sama dia ada urusan.
Cuma ada urusan.
Makanya gue jemput dia di kantor Nino.
Kamu seniat itu loh. Kamu sedih karena Elsa ngelaporin saya.
Karena kasus meninggalnya Keisha.
Terus kamu menyelidiki kasus ini juga.
Semua ini karena Apa? Karena gue ayah kandung Keisha. Kamu ayah kandungnya Keisha? Saya nggak tahu ini benar.
Ini kan cuma hanya omongan aja. Gue bisa.
Buktiin ke lo nih. Kalau gue ayah biologis dari Keisha.
Susah banget bikin dia percaya.
Kalau Ricky ini orangnya halu tingkat tinggi.
Ngakuin Keisha sebagai anaknya.
Di sini gue sebagai ayah Keisha.
Cuma pengen tahu.
Tentang kasus kecelakaan itu.
Apa itu kecelakaan murni?
Atau ada penyebab lainnya?
Apakah saya bisa bertemu dengan Ibu Andin?
Apa sebelumnya Bapak sudah membuat janji dengan Bu Andin?
Saya belum sempat.
Untuk konfirmasikan kalau saya datang ke sini.
Kalau Amar Mahendra mencari.
Bu Andin sedang menerima tamu juga.
Jadi silakan ditunggu.

Semoga Ibu Andin bisa menerima saya dengan baik.
Karena ini menyangkut dengan diri dia.
Saya datang dengan niat yang baik.
Wah, wah, anak.
Pinter.
wah anak pinter
Ada ngasih sesuatu nih titipan buat Nainai.
Sini. Dua, tiga.
Nih, ini buat Nainai nih dari Bumi.
Nih ada hadiah.
Tebak, tebak dulu, tebak, tebak.
Yaudah kita lihat sama-sama ya.
Nanti ada lagi, nanti ada lagi.
Nih di sini dulu.
kamu kapan pas ya
Tadi aku lihat ada yang mau.
Ngadopsi Naila nggak?
Iya.
Ada sepasang suami istri yang mau.
Ngadopsi Naila dan Bu Lastri lagi mau kenalin mereka kan.
Suka nggak? Naila suka nggak bajunya? Aku mau main sendiri aja.
Naila suka nggak bajunya?
Nanti dipakai langsung ya. Naila sayang.
Buru-buru sekali, Pak, makannya.
kalau nih gak lebih keterlaluan lama lama
Tapi jangan terburu-buru juga, Pak, takutnya Bapak tersedak.
Gak bagus untuk kebaikan Bapak juga.
Saya tahu, Pak.
Pasti Pak Randy kayak gini karena Pak Randy nggak mau lama-lama jauh dari Bu Catherine kan?
Dari orang yang Bapak cintai.
Saya boleh menanyakan satu hal pada Pak Randy?
Ini mengenai Bu Catherine, Pak.
Bu Catherine sendiri sudah tahu?
Korban kecelakaan yang menimpa dia waktu itu.
Maafkan atas pertanyaan saya, Pak.
Iya, kayaknya Catherine belum tahu.
Soalnya ketika Catherine sadar, kita semua fokus sama keadaan Catherine.
Ya mungkin memang belum dikasih tahu karena takutnya nanti Catherine mungkin shock.
Dan kayaknya Bu Andin pun belum cerita ke Catherine.
Waktu dia nengok Catherine kemarin.
Ya, mungkin ada baiknya seperti itu ya, Pak.
Karena yang terpenting sekarang adalah kesembuhan dari Bu Catherine.
Mungkin memang kita harus fokus dulu untuk kesembuhan total dari Bu Catherine.
Biarkan dia pulih.
Dan lakukan tahap selanjutnya.
Dan menurut saya mungkin lebih baik.
Pak Angga atau Mbak Mice yang menceritakan itu ke Catherine.
Ya, meskipun saya juga masih khawatir gimana reaksi Catherine ketika Catherine tahu kalau misalkan.
Keisha dan Pak Chandra ternyata sudah meninggal.
Lebih baik seperti itu kalau begitu.
Pasti Papa sama Keisha di sana seneng ya tadi kita nengokin.
Ya, mudah-mudahan doa doa kita sampai ke sana ya.
Iya, Ma. Amin.
Aku mau langsung ke kamar ya, Ma. Aku capek banget.
Mama bikinin minum ya buat kamu ya.
Nanti aku mau mandi sekalian ganti baju.
Oh yaudah, oke.
Gak usah dipikirin ya, Ma.
Ini kan surat kepolisian.
Jangan sampai mama lihat ini.
Sa, itu surat dari mana?
Ini kan surat kepolisian.
Jangan sampai mama lihat.
Ini.
Sa?
Itu surat dari mana?
Dari lapas, Ma.
Oh, dari teman kamu?
Oh, pasti mereka kangen kali, jadi kirim surat ya ke kamu ya.
Mungkin surat ini dikirim polisi buat Nino.
Gue harus memeriksanya.

untung aja mama gak ngeliat
Bukan bener buat Nino.
Untung aja mama gak ngeliat.
Elsa Anindita.
Andini Karisma Putri.
Ini kenapa harus dipanggil sih Ninonya?
Gue harus buang surat ini.
Jangan sampai ditemuin sama mama dan Nino.
Gue kan sempet nanya sama temen gue soal pengacara.
Apa dia bisa rekomendasiin sekarang ya?
Lebih baik gue langsung janjian.
Izinkan gue untuk ikut menyelidiki tentang kasus kecelakaan itu.
Gue ngelakuin ini semata-mata cuma buat Keisha.
Gue cuma takut nih.
Bisa aja Nino tahu kalau misalnya gue ayah kandung Keisha.
Terus dia dengan sengaja diam-diam melenyapkan Keisha.
Pemikiran kamu terlalu jauh.
Kamu jangan samain kamu sama Elsa yang pemikiran selalu negatif ke semua orang.
Saya nggak suka ada orang datang ke sini menjelekan orang lain.
Ada salah omongan.
Terus kamu mau apa dari saya?
Minta bantuan apa?
Saya coba pikir-pikir dulu ya.
Saya pengen lihat dulu kamu kayak gimana orangnya.
yaudah kalau gitu gue permisi dulu ya
Permisi, Bu Andin.
Di lobi ada Pak Amar yang ingin bertemu sama Ibu.
Apa Bu Andin mau menemuinya?
Saya nggak mau ketemu sama dia.
Bilang aja saya sibuk ya.
Oke kalau gitu.
Saya permisi, Bu.
Bu Andin tadi baru aja bilang sama saya.
Beliau nggak mau ketemu sama Pak Amar.
Masih banyak kerjaan.
Oke, baik, Mbak Felis.
Ya udah, kalau gitu saya lanjut kerja lagi ya.
Bu Andin sedang tidak bisa bertemu dengan siapa pun.
Bu Andin sedang banyak pekerjaan.
Kira-kira si Amar di sini mau ngapain ya?
Sudah dibilang kalau Amar Mahendra sudah menunggu.
Tolong disampaikan kepada Ibu Andin.
Kalau saya adalah orang yang menolong Ibu Andin.
Tidak ada penolakan untuk saya.
Amar Mahendra kenapa harus ke sini juga ya?
Bukannya Amar itu berpihak ke Nino.
Tapi kenapa malah datang ke Andin?
Atau jangan-jangan Amar udah mau memilih Elsa?
Tapi Elsa masih cari pengacara.
Gara-gara Elsa laporin Andin ke polisi.
Andin jadi nyelidikin soal kecelakaan itu.
Ditambah Amar Mahendra.
Tapi gue masih belum tahu sih.
Ngapain Amar ke sini?
Tapi gue harus tahu.
Dari tadi saya perhatiin si Mas mondar mandir aja.
Udah beres belum urusannya sama Bu Andin?
Mana itu orang? Ditanya malah pergi.
Hari ini kenapa sih? Ketemu sama orang-orang yang bukan aku harapin.
Tadi Ricky, sekarang Pak Amar.
Dan nampaknya Pak Amar masih menunggu, Bu, di resepsionis.
Soal meeting kemarin udah di follow up kan?
Ini untuk laporan dari unit marketing.
Pak Amar tidak mau pergi.
Beliau masih menunggu untuk bertemu dengan Ibu.
Ngapain sih dia?
Dan Pak Amar juga bilang.
Kalau dia salah satu yang menyelamatkan Bu Andin waktu kecelakaan.
Dia bilang kayak gitu sama kamu tadi?
Laki-laki ini benar-benar ya.
Udah keras kepala.
Terus dia gak ikhlas gitu nyelamatinnya.
Sampai ngungkit itu ke orang lain.
Beliau nggak akan pergi kalau belum bertemu dengan Bu Andin.
Apa perlu saya panggilkan satpam untuk mengusir beliau?
Kalau kamu ada di sini ya, Mas.
Orang-orang itu pasti gak akan berani untuk mendekati aku.
Pasti kamu akan hadapi mereka semua.
Berdiri di depan aku, Mas.
Jadi gimana, Bu?
Mau Ibu temui atau usir saja?
Ini mereka mau kenalan dengan Naila.
Mereka adalah orang tua yang ingin mengadopsi Naila untuk jadi anak mereka.
Cantik banget sih seperti orangnya.
Kita main yuk.
Kita cuma mau kenalan kok sama Naila.
Oh ya, by the way.
Makasih ya tadi udah ngajakin saya makan.
Buat kebaikan Bapak juga.
Nanti kalau menjaga Catherine kan takutnya biar maksimal.
Makasih sekali lagi.
Kebetulan ada keluarga pasien di sini.
Hari ini Mbak Catherine sudah bisa dipindahkan ke ruang rawat inap ya, Pak.
Hari ini udah boleh pindah, dok?
Iya, betul, Pak.
Ya, itu artinya berarti Catherine semakin membaik ya kondisinya.
Iya, benar, Pak.
Oh ya, apa mengenai kecelakaan yang menimpa pasien sudah disampaikan detailnya, Pak?
Oh ya, nanti saat memberitahu harus pelan-pelan ya, Pak.
Karena kan pasien tidak bisa memperlihatkan reaksinya dengan tubuhnya.
Ya, pastinya kita akan sampaikan secara

Dan menunggu timing yang pas.
Baiklah kalau gitu, keluarganya sudah paham ya, Pak? Ya.
Sekarang kamu udah pindah ruangan.
Kamu pasti sembuh.
Benar-benar menjadi sosok lelaki yang menjadi panutan.
Sepertinya itu pujian yang paling pantas untuk seorang Pak Randy.
sekarang kita akan pindah
kat yaulah anda ke sini lagi
Doa terbaik saya untuk kesembuhan Ibu ya.
Kamu dipanggil ibu tuh.
Panggil Catherine aja kali ya.
Kayaknya Catherine juga lebih senang dipanggil Catherine aja.
Oh gitu ya.
Ya mungkin kurang pantas untuk dipanggil ibu-ibu kali ya.
Karena memang belum ibu-ibu.
Kebiasaan saya memang formal seperti ini.